Pencinta iga sapi, mari merapat ke salah satu warung iga yang legendaris di Boyolali, Jawa Tengah.
Di warung ini tersedia beragam olahan iga sapi.
Di antaranya sop iga bakar, iga bakar, dan iga rebus.
Salah satu yang menjadi andalan di warung ini adalah sop iga bakar.
Iga yang sudah dibumbui dibakar di atas api hingga matang merata.
Selama dibakar, iga diolesi lagi dengan bumbu rempah.
Setelah dibakar, iga dihidangkan bersama kuah sup.
Enak banget. Kemarin cuma lihat dari apa online ya.
Nyoba ke sini, mantap.
Taunya dari Dari sosmed, dari Instagram. Jadi sosmed Instagram.
tadi pas temen ngop aja
Rasanya sendiri seperti
Selama masa libur Lebaran ini, pengelola warung iga mengaku bisa menghabiskan 200 hingga 300 kg iga setiap hari.
Jika di hari biasa 100 hingga 200 porsi olahan iga terjual.
Sejak H-1 Lebaran, warungnya bisa menjual 400.
Hingga 500 porsi olahan iga per hari.
Semua sajian iga sapi dibanderol mulai Rp24.000 hingga Rp55.000 per porsi.
Masih hidangan yang dibakar.
Kali ini kita ke Kudus, Jawa Tengah untuk menyantap sate.
Bukan sate ayam atau kambing ya.
Sate yang sedang disantap ini adalah sate daging kalkun.
Ya, salah satu warung makan di Desa Undaan Tengah, Kecamatan Undaan, menghidangkan daging kalkun sebagai olahan andalannya.
Tak hanya sate, ada pula tongseng kalkun dan kalkun goreng. Acara apa wi? Tak buka. Nggih.
Pengen tahu rasanya gitu.
Ternyata dagingnya empuk dan hampir mirip seperti daging kambing, Mas.
Tapi lebih enak ini dari daging kambing.
Hidangan olahan kalkun ini dibanderol mulai Rp28.000 per porsi.
Tim Liputan CNN Indonesia, Jawa Tengah.